Katanya mau nganterin Lilis.
Eh, tiba-tiba ini dua makhluk datang.
Saya tahu akal-akalan mereka berdua.
Pakde jangan suuzon dulu sama Dodot dan Haikal.
Kita itu kalau mau jadi orang yang dipercaya.
Kita harus lebih dulu mempercayai orang lain.
Ya udah kalau memang begitu.
Sekarang Pakde ambil keputusan aja.
Ada apa ini kalian pada ribut-ribut?
Pasti kalian semua lagi ngomongin masalah nggak jadi syuting ya?
Iya, Pak Ustadz.
Karena dia iri.
Jangan saling menyalahkan.
Tidak apa-apa kalau kalian tidak jadi artis.
Yang terpenting adalah.
Ukhuwah kita terjaga.
Dan juga akidah kita masih bisa kita bina.
Iya, Pak Ustadz.
Pada ngeliatin apaan sih ah?
Kelanjutannya gimana? Ya sebenarnya kalau boleh jujur.
Mulia Dasantun juga penasaran.
Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Kalian pikir Ustadz Musa yang mulia dasantun ini nggak tahu siapa kalian?
Nggak tahu ide-ide kalian.
Jawab jujur kali.
Kalian itu keluar beneran mau pipis?
Atau ada hal yang lain?
Waalaikumsalam. Karena dia.
Gak ada kameranya.
Ini bukan acting, Dot.
Astagfirullahaladzim.
Nah, iya ide yang bagus tuh, Dot.
Tapi kan berat karena dianya nanti jatuh.
Udah.
cari bantuan lain kaya ini siapa ya
Nadia, bangun, Kak Nadia.
Nadia, aduh, bangun gak Nadia?
ini ada apa aika
Bukannya dia pingsan.

Sebentar ya, aku panggilin.
Kok dia bisa pingsan begini?
Wah.
Kan Nadira bangun lagi.
Bakal cakep nih hasilnya.
Pokoknya Ustadz Musa tuh keren banget aktingnya.
Jadi ini kita lagi syuting nih.
Iya, jadi tadi cuma acting aja.
Kameranya di mana ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya dan kru dan semua yang terlibat dalam pembuatan sinetron ini.
Ingin mengucapkan kepada santriwan dan santriwati.
Dan juga kepada Pak Ustadz, Ustazah.
Yang telah mendukung syuting hari ini.
Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Pak Sutradara.
Para kru dan yang lainnya.
Mudah-mudahan kegiatan ini ada nilai manfaatnya.
Dan juga ada nilai ibadah di mata Allah Subhanahu wa taala.
Sebagai penutup, mari kita semuanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Terima kasih ya, Pak Ustadz.
Dot, tayangan kita yang syuting kemarin tuh.
Ternyata tayangnya di MNC Dot.
Aku penasaran tuh acting aku gimana ya.
Ibuku ngeliat gak?
Jadi yuk kita nontonnya di warung lilis aja.
Keluar pesantren gitu. Iya.
Mau, nggak mau, nggak mau.
Walau ada cara keluarnya nggak mau.
Tetap nggak mau.
Kalau kita ketahuan sama Ustadz Musa bisa gaswat.
Bisa kita dimarahin kena hukuman, Kal.
Anterin Lilis aja pulang.
Lagi siapa suruh di sini nggak ada TV?

Mau ke warung Lilis.
Iya, Pak De.
Pakde ini cuma ngantar ke rumahnya.
Gak usah khawatir gitu, biasa aja kali.
Lilis kan cuma pulang ke rumah.
Lu ke rumah aja pakai.
assalamualaikum pak d
Biar kita berdua aja yang nganter Lilis, Pak De.
Iya.
Iya, ini banyak pekerjaan.
Eh, bukannya Pakde nggak ngizinin.
Tapi Pak D itu paham.
Pokoknya Lilis jangan khawatir.
Pakde yang nganterin sampai rumah.
Kan ada Ayu Butet. Iya.
Kalian berdua di sini aja.
Pak De, tapi nanti.
Kalau ada yang gangguin si Lilis kan.
Aku kan bisa keluarin jurus silat.
Tapi kalau cuma mereka berdua doang nanti.
Eh, Butet, kamu nggak boleh suuzon kayak gitu dong.
Itu nggak baik.
Bukan begitu, Kal.
Akur dah otak.
Beda.
Waalaikumsalam.
Katanya mau nganterin Lilis.
Memang saya mau mengantarkan Lilis.
Eh, tiba-tiba ini dua makhluk datang.
Saya tahu akal-akalan mereka berdua.
Paham? Pakde jangan suuzon dulu sama Dodot dan Haikal.
Kita itu kalau mau jadi orang yang dipercaya.
Kita harus lebih dulu mempercayai orang lain.
Ya udah kalau memang begitu.
Sekarang Pakde ambil keputusan aja.
Butet, Ayu, Dodot dan Haikal yang mengantarkan.
Kalau nanti dibiarkan mereka berdua saja, nanti mereka kabur.
Kalau nggak ada kalian, mereka bakal meloloskan diri.
Ya udah kalau.
Ah, Pak Security.
Hehe, Pade, ada apa Pade memanggil daku?
Antarkan mereka ke pintu gerbang.
Diawasi Pak Security ya.
Jangan sampai mereka lolos.
Terutama nih yang dua nih.
Oh, bisa itu mah.
Sebelum berangkat, alangkah baiknya pantun.
Paling enak jalan bertiga.
Jangan lupa mampir ke rumah Lukman.
Dodot, Haikal, tolong mereka dijaga.
Sebentar, ada kejutan.
Ustazah Bella mau pantun juga.
Bayi ngedot sambil makan sekuteng.
Si bayi adiknya Lukman.
Nitip Lilis ya, hati-hati di jalan.
Jadi kagak ini Pak De?
Jika laki-laki dan perempuan itu berduaan.
Maka yang ketiga adalah setan.
Saya nggak mau sama setan.
Assalamualaikum, Pak De.